Terinspirasi oleh hacker Bjorka, seorang pria menjual puluhan ribu data pribadi.
Dan data finansial yang diklaim milik nasabah Bank BCA melalui dark website atau website gelap.
Namun Polda Metro Jaya memastikan tidak ada kebocoran data nasabah Bank BCA.
Karena data yang dimiliki tersangka diperoleh sewaktu dirinya menjadi operator.
Muhammad Rezki Gilang Pradana digiring petugas Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya Senin sore.
Pria berusia 28 tahun ini sebelumnya ditangkap petugas di kediamannya di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Setelah terlibat penjualan data pribadi dan data finansial nasabah melalui dark website atau website rahasia.
Dari tangan tersangka, petugas menyita alat kejahatan seperti komputer, telepon genggam, dan beberapa akun.

Pada petugas, tersangka mengaku beraksi karena terinspirasi dengan pemberitaan mengenai keahlian hacker Bjorka.
Setelah mendalami berbagai informasi, tersangka kemudian membuat akun di website Bridge Forum dengan nama Pentagram.
Melalui akun ini, tersangka mengunggah data kartu kredit nasabah.
Yang diklaim diperoleh dari situs resmi Bank BCA untuk diperjualbelikan.
Namun dari hasil penelusuran petugas, data-data tersebut berasal dari situs pinjaman online dan judi online.
Dari catatan petugas, tersangka memiliki sekitar 20 ribu data pribadi dan data finansial.
Yang diperjualbelikan di website rahasia.
Data-data tersebut diperoleh sejak tahun 2017 hingga tahun 2020.
Selain terpengaruh oleh hacker Bjorka, tersangka juga mengaku sakit hati karena dipecat di tempatnya bekerja.
Penyelidikan dan penyidikan yang dilakukan oleh tim penyidik gabungan Subdit Cyber Ditreskrimsus.
Metro Jaya dapat dipastikan bahwa data-data yang diklaim sebagai data nasabah Bank BCA.
Baik itu data di My BCA maupun internet banking BCA.
Dipastikan bahwa itu bukan merupakan kebocoran dari web resmi dari Bank BCA.
Namun diperoleh oleh tersangka pada saat tahun 2017.
Sampai tahun 2020 ketika tersangka MRGP menjadi salah satu karyawan.
Di salah satu situs pinjam online, pinjol.
Tersangka kini mendekam di tahanan Polda Metro Jaya.
Dan akan dijerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman maksimal selama 12 tahun penjara.
Masyarakat diimbau untuk melindungi data pribadi.
Karena pihak bank tidak pernah meminta data-data bersifat pribadi.
Seperti nomor kartu ATM.
PIN, maupun password satu kali pakai atau OTP.
Hera F. Harin mewakili manajemen BCA.
Mengucapkan terima kasih kepada pihak kepolisian.
Karena sudah bertindak cepat dalam menangkap pelaku.
Yang mengklaim sebagai penjual data pribadi di dark website.
Serta telah meredakan kegaduhan di tengah masyarakat.
Khususnya mengenai informasi hoax atau tidak benar.
Terkait kebocoran data nasabah BCA.